Menteri Perdagangan Agus Suparmanto menjamin stok bahan pangan selama pemberlakuan PSBB di wilayah Jabodetabek cukup.
Ia pun mengingatkan masyarakat agar tidak melakukan aksi panic buying dan belanja sesuai dengan kebutuhan saja.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto meninjau gudang beras Pasar Induk Cipinang, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Ia menyatakan stok pangan cukup hingga usai Idul Fitri.
Saat ini stok beras di gudang beras Pasar Induk Cipinang mencapai 31 ribu ton.
Ditambah stok di BUMD Pangan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta 7.700 ton.
Agus mengatakan harga beras stabil berkisar Rp10.500 per kilogram.
Selain itu, stok gula cukup.
Tersedia 4.000 ton gula dari pabrik gula lokal.
Adapun untuk bawang putih.
Kementerian Perdagangan sudah memberlakukan program relaksasi impor.
Dengan birokrasi impor bawang putih yang dipermudah.
Ton bawang putih pun akan segera masuk Jakarta.
Tadi gula pasir yang dalam konversi rafinasi ke gula pasir sudah masuk di sini sekitar 4.000 ton, ya. Tadi saya baca. Kemudian juga bawang putih sudah masuk, ya, dan ini terus tiap hari masuk beberapa kontainer yang datang dari Tiongkok langsung. Kemudian.
dan dengan situasi ini jangan panik lain
Direktur Utama PT Food Station Cipinang Jaya BUMD Pangan Pemprov DKI Jakarta,
Arief Prasetyo Adi menjelaskan.
Kontainer bawang putih dari Tiongkok sudah dipesan.
Empat kontainer bahkan sudah masuk Pelabuhan Tanjung Priok.
Dengan masuknya bawang putih impor dari Tiongkok.
Harga bawang putih diharapkan akan kembali stabil.
Di level Rp36.000 per kilogram di pasar-pasar tradisional.
Harganya di Cina itu kurang lebih 1.100 dolar per ton.
Jadi kalau dikonfirmasi dengan segala biaya.
Kurang lebih sekitar 22.000 kita akan lepas ke pasar.
Nanti di pasar Kramat Jati kita harapkan harganya di Rp26.000.
Kemudian di pasar-pasar turunan biasanya maksimum sekitar Rp36.000 per kilo.
Menteri Agus Suparmanto menambahkan.
Pemerintah juga akan mengimpor gula kristal putih.
Untuk menstabilkan harga gula kembali ke level Rp12.300 per kilogram.
Saat ini harga gula putih masih berada di level Rp15.000 sampai Rp16.000 per kilogram.
Arief Kurniawan, Fordanto Bimantoro,